Tim Pembela Indonesia Berantas Mafia Narkoba membeberkan fakta baru terkait pernyataan terpidana mati Freddy Budiman kepada Koordinator Kontras Haris Azhar.
Jumpa pers yang digelar Jumat 12 Agustus di kantor pusat Kontras fokus pada berkas putusan Muhammad Mukhtar.
Muhammad Muhtar merupakan salah satu aktor lapangan yang terlibat pada penyergapan melalui control delivery 1,4 juta pil MDMA di pintu tol Kamal pada tahun 2012.
Tim Berantas Mafia Narkoba menyatakan bahwa ada beberapa hal yang ganjil dalam operasi control delivery tersebut dalam konteks peristiwa 2012 ini.
Standar Operating Procedure atau SOP tidak terbuka bagi publik, mempersulit penilaian apakah sebuah operasi kontrol delivery berhasil atau tidak.
Banyak aktor yang masih hilang dan gagal terkuak dalam operasi tersebut.
Ada sejumlah keterangan Freddy yang disampaikan ke saya.
Yang dia bilang kenapa barang yang saya selundupkan itu.
Setelah proses hukum masih bertebaran.
Nah, itu artinya dia gagal mengidentifikasi siapa-siapa saja, tapi barangnya juga akhirnya bertebaran.